Di mana Direktorat Jenderal Pajak mengklaim perusahaan teknologi informasi Amerika Serikat Google
Akan membayarkan kewajiban pajaknya paling lambat pada April tahun ini.
Dilansir cnnindonesia.com, Kepala Kantor Wilayah DJP Jakarta Khusus Muhammad Hanif mengatakan,
Google telah menyepakati kepastian pembayaran pajak tertunggak 2015.
DJP juga meminta penyelesaian kewajiban pajak Google tahun lalu.
Namun hingga kini DJP masih enggan menyebutkan berapa jumlah pajak yang wajib dibayarkan Google.
Dan Hanif hanya menjelaskan jika jumlah kewajiban pajak Google tidak kecil.